Bersama tujuh fraksi DPRD DKI menyatakan sikap menolak.
Penentuan interpelasi Formula E yang rencananya akan digelar pada hari Selasa. Adapun 7 fraksi yang hadir dalam konferensi pers di kawasan Menteng, Jakarta Pusat Senin sore tersebut, di antaranya fraksi Golkar, Gerindra, Nasdem, PKB.
dan setiap undangan harus dilakukan minimal dua pimpinan dprm melakukan parat undangan tersebut
Marsudi yang menjadwalkan paripurna interpelasi Formula E adalah ilegal.
Sementara saat ditemui pada Senin malam, Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi menyebut
Mekanisme yang terjadi dalam rapat Bamus pada Senin pagi telah sesuai dengan jadwal yang telah terlampir.
Dalam rapat tersebut, Prasetyo mengaku mendapat instruksi dari anggota Bamus yang menanyakan hak interpelasi dari dua fraksi.
Dengan jumlah total sebanyak 33 orang anggota dewan.
Menurutnya, dua fraksi yang mengajukan interpelasi mempunyai hak yang sama.
Untuk mendengarkan penjelasan dari Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan.
Prasetyo meminta agar setiap anggota Dewan di DKI Jakarta dapat menyelesaikan permasalahan dengan baik.
Serta tak menciptakan sistem parlemen jalanan. Sekarang pertanyaan saya balik,
Kenapa harus menolak seperti ada hal yang menakutkan dengan hak anggota dewan?
Di dalam rapat Bamus juga saya memberi toleransi waktu juga.
Apakah ada yang ingin bertanya untuk permasalahan satu tambahan, yaitu hak interpelasi anggota dewan.
Nggak ada, setuju semua.
Terus kenapa dia harus mengumpulkan orang lagi yang saya dengar untuk memboikot?
Silakan aja. Saya.
Seperti yang diberitakan sebelumnya, penyelenggaraan ajang Formula E di DKI Jakarta.
Masih mendapatkan penolakan dari sejumlah fraksi di DPRD DKI.
Penolakan tersebut terjadi akibat pembayaran komitmen fee oleh Dispora DKI Jakarta.
Dinilai menimbulkan potensi kerugian negara sebesar Rp560 miliar.
Dari total dana yang sudah diterima panitia penyelenggara Formula E.
Tim Liputan CNN Indonesia.